Langsung runtuh. Atap ruang kelas 5 dan kelas 6 SD Muhammadiyah Bogor Playen, Kabupaten Gunung Kidul.
Ambruk pada sekitar pukul 7 pagi. Akibatnya sejumlah siswa mengalami luka berat dan ringan.
Dan dibawa ke puskesmas terdekat serta RSUD Wonosari. Salah seorang siswi kelas 5 mengaku
Mendengar suara gemuruh, selang beberapa detik atap bangunan kelasnya roboh. Sejumlah siswa yang
Berusaha menyelamatkan diri, ada yang berlindung di bawah meja. Namun, ada pula yang terkena material.
Robohan. Diketahui atap bangunan kelas 5 dan kelas 6 yang ambruk di lantai 2 tersebut merupakan atap.
Bangunan yang terbuat dari baja ringan. Jadi bangunan SD Muhammadiyah Bogor roboh.
Atapnya. Ada beberapa siswa yang menjadi korban, namun demikian semua siswa yang menjadi korban sudah.
Keras, terus tahu-tahu lambat-lambat langsung runtuh. Korbannya itu yang saya.
Bawakan plat hitam penolongan pertama itu kurang lebih 10, itu siswa yang baik laki.
Perempuan yang sobek berdarah. Terus yang 2 jam kurang lebih terjepit sama.
Repus, besi, meja itu satu orang. Hingga kini belum diketahui secara pasti penyebab robohnya atap di
SD tersebut karena masih dalam penyelidikan. Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.